Selebgram asal Jakarta Sivia Angel bersama tiga orang rekan digelandang petugas Satres Narkoba Polresta Denpasar Senin siang.
Mereka ditangkap saat menggelar pesta narkoba di sebuah villa di kawasan Seminyak, Bali.
Dari tangan para tersangka, petugas menyita barang bukti narkoba jenis baru yakni P-Flaurafori sebanyak 4 butir dan 3 pecahan. Sebagai pecandu narkoba. Harapannya dengan diproses ini dia bisa berubah yang lebih baik.
Petugas menyebut narkoba ini memiliki efek lebih kuat dari ekstasi dan bisa menyebabkan kematian.
Polisi masih menyelidiki asal narkoba jenis baru tersebut.
Menjadikan narkoba ini musuh bersama, ya, malah dia menggunakan narkoba. Ini yang kita sayangkan. Anggota Satres Narkoba Polres Serang Kota menangkap seorang bandar tembakau gorila di Jalan Raya Serang, Cilegon, Banten.
Saat digeledah dari tas tersangka, petugas menyita 100.
Gram tembakau gorilla.
Petugas kemudian menggeledah tempat tinggal pelaku dan menemukan narkotika jenis tembakau gorila seberat 154,2 gram.
Pelaku mengaku mendapatkan barang haram tersebut melalui jual beli di Instagram sebelum menjualnya kembali.
Ingin diedarkan di wilayah mana, Pak?
Untuk diedarkan di wilayah Cilegon, Serang, dan sekitarnya.
Polisi masih mengejar rekan tersangka yang berhasil melarikan diri saat akan ditangkap.
Tim Liputan CNN Indonesia.